Sembara Octavia, salah satu awak kapal tunda Henry yang nyaris disandra Abu Sayyaf akhirnya pulang ke rumahnya di Koja, Jakarta Utara.
Namun ia masih belum bisa bercerita banyak kepada wartawan karena masih syok dan juga trauma.
Sembara Octavia, juru mesin di kapal tunda Henry, berhasil kabur saat kelompok Abu Sayyaf menyergap perahu mereka.
Lulusan Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran ini belum dapat bercerita kronologi penyergapan Abu Sayyaf di dekat Tawi-Tawi, Filipina.
Bang. Coba. Perasaan saya senang aja lah, saya selamat ya kan, keluarga saya bisa ketemu juga di sini semua ya kan.
Pengalaman saya sih jadi pelajaran lah seperti ini ya kan.
Ya moga-moga nanti di kemudian berikut hari saya dapat kerja lagi, saya bisa lebih jaga baik-baik lah keselamatan kita di sana.
Tapi kapok dong, apa mau tetap bekerja di? Oh.
Masalah kerja di laut, saya tetap bekerja di laut. Tetap kita bekerja di laut.